Rapat Dewan Gubernur Bank Indonesia pada tanggal 18 Agustus 2015.
Memutuskan untuk mempertahankan Bank Indonesia rate sebesar 7,5.
Dengan suku bunga deposit facility 5,5% dan lending facility pada level
Keputusan tersebut sejalan dengan upaya membawa inflasi menuju pada kisaran sasaran sebesar.
Di 2015 dan 2016.
Fokus kebijakan Bank Indonesia dalam jangka pendek diarahkan pada langkah-langkah.
Untuk menjaga stabilitas nilai tukar rupiah.
Di tengah masih berlanjutnya ketidakpastian perekonomian global.
Dengan mengoptimalkan operasi moneter baik di pasar uang rupiah maupun di pasar valuta asing.
keputusan tersebut sejalan dengan upaya membawa inflasi menuju pada level delapan
Ekonomi global diperkirakan lebih lambat dari perkiraan semula.
Di tengah risiko di pasar keuangan global yang masih tinggi.
Perlambatan tersebut terutama diakibatkan oleh perkiraan pertumbuhan ekonomi Amerika.
Yang tidak setinggi perkiraan semula dan ekonomi Tiongkok yang masih melambat.
Secara umum, perekonomian Amerika pada 2015 diperkirakan lebih rendah.
Sejalan dengan itu, ketidakpastian kenaikan suku bunga Fed Fund Rate di Amerika.
Sementara itu, perekonomian Eropa diperkirakan membaik.
Ditopang permintaan domestik yang menguat terkait dengan turunnya tingkat pengangguran.
Selain itu, tekanan Yunani juga mereda setelah diterimanya persyaratan umum.
Dana bailout oleh parlemen negara tersebut.
Sebaliknya, perekonomian Tiongkok masih melemah di tengah tekanan pasar sahamnya.
Untuk mempertahankan daya saing produk ekspornya.
Bank Sentral Tiongkok melakukan devaluasi yuan.
Dan merubah mekanisme penentuan nilai tukar yuan menjadi lebih market driven.
Yang juga memberikan dampak tambahan risiko tekanan nilai tukar.
Kepada negara-negara mitra dagang Tiongkok, termasuk Indonesia.
perkembangan ekonomi peringkatan bulan dua ribu lima belas sejak empat enam puluh tujuh year on year menurun dibandingkan peringkatan bulan sebelumnya sebesar empat tujuh puluh dua

Perlambatan ini terutama didorong oleh melemahnya.
Pertumbuhan investasi dan konsumsi pemerintah.
Kondisi tersebut disebabkan oleh penyerapan belanja pemerintah.
Sejalan dengan reorganisasi beberapa kementerian lembaga.
Seiring dengan pemulihan ekonomi global yang belum.
Dan harga komoditas yang masih menurun.
Perlambatan ekonomi terutama dialami.
Oleh wilayah Sumatera dan Kalimantan.
Dengan beberapa provinsi berbasis sumber daya alam migas.
Seperti Riau, Kalimantan Timur, dan Aceh.
seperti riau kalimantan timur dan aceh
Memang masih dalam.
Pemerintah baru menyampaikan.
Bagaimana proyeksi dari pemerintah.
Jadi kami bisa menyampaikan bahwa.
APBN 2016.
Kita nanti akan bisa menyampaikan.
Terkait dengan pertumbuhan ekonomi.
Sementara ini.
Yang lalu yang kami pegang.
Tekanan terhadap rupiah pada triwulan 2 tersebut.
Oleh sentimen positif terkait.
Mata uang yuan hampir.
Seluruh mata uang dunia termasuk rupiah.
Menyikapi perkembangan tersebut, Bank Indonesia.
Sekolah dan akan terus berada di pasar.
Untuk melakukan upaya stabilisasi.
Sesuai dengan nilai fundamentalnya.
Menjaga stabilitas nilai tukar rupiah.
Dan melakukan langkah langkah stabilisasi.
Dan juga melakukan pembelian SBN.
Dan itu yang terus dilakukan.
Komitmen Bank Indonesia untuk menjaga.
Stabilitas nilai tukar rupiah.
Kita putuskan untuk memperkuat.
Langkah-langkah operasi moneter.
Stabilisasi nilai tukar rupiah.
Dan reaksi pasar atau pergerakannya.
Melebihi dari apa yang dikandung.
Yang dimaksud dengan optimalisasi.
Jadi kami melihat bahwa.
Jadi pada intinya bahwa.
Ada SBI yang 12 bulan ya.
Ada SDPI juga yang tiga.
Instrumen-instrumen ini akan kami optimalkan.
Itu yang tadi kita ingin.
Ini tidak menjadi faktor.
Yang likuiditas yang jangka pendek.
Ini dengan tentu saja.
Ada permintaan yang masih.
Di falas. Yang ini kita lihat.
Salah satu yang mau kita lakukan.
Likuiditas yang falas ini menambah.
Efektivitas dari penyerapan dari.
Langkah-langkah jangka pendek.
Tanpa merubah stand yang.
Memperkuat upaya-upaya yang telah.
Dan terus kita lakukan di pasar.
Intervensi di pasar falas maupun.
Dalam jangka pendek ini. Terima kasih.
Kita juga tadi memutuskan.
Kita selama ini mengatur.
Baru pakai underlying transaction.
Di atas 25 ribu dolar.
Itu nanti akan dikeluarkan.
Penyesuaian PBI dan nanti.
Akan disampaikan kepada saudara-saudara sekalian.
Global ya, terutama yang.
Kenaikan suku bunga Amerika.
Depresiasi atau melakukan devaluasi.
Bukan suatu devaluasi yang akan terus berlanjut.
Fixing 2 hari ini kan juga.
Bukan lakukan depresiasi, tapi.
Stabil atau sedikit apresiasi di.
Nah, itu kemudian kan sudah membuat.
Nah, yang terkait dengan suku bunga Amerika.
Ini memang masih uncertainty.
Kemungkinan naiknya suku bunga adalah September.
Bisa juga naiknya suku bunga adalah Desember.
Periode kenaikan suku bunga Amerika.
Gitu ya. Nah, itu akan membawa.
Yang dilakukan oleh China.
Menopang stabilitas di negara emerging market.
Ekonomi di negara emerging market.
Jadi pasar ekspor Eropa juga.
Cukup baik ya. Memang.
Eropa, tapi Eropa kelihatan bahwa.
Menopang ekspor kita dan menopang juga.